Warga Indonesia di Perth, Australia turut merayakan Idul Fitri dengan menggelar acara halal bihalal.
Kegiatan ini dilakukan pada hari kedua Lebaran di kantor KJRI untuk Australia Barat pada Minggu 23 April.
Ajang silaturahmi itu kembali diadakan setelah terjadi pandemi untuk mengakrabkan masyarakat Indonesia di Australia Barat.
Saat kegiatan hari ini berjalan sangat baik dan sangat lancar. Saya, Kristiana Prananta, menyampaikan ucapan terima kasih sekali kepada teman-teman, Bapak dan Ibu yang sudah datang ke KJRI menyempatkan.
Diri untuk menikmati makanan, ngobrol, silaturahmi. Mudah-mudahan kebersamaan kita berlanjut terus, bukan hanya hari ini saja, tapi seterusnya sepanjang tahun, setiap saat.
Dalam acara ini disajikan menu makanan Nusantara, seperti lontong sayur, ketupat, siomay, dan rendang.
Para tamu pun tampak bersemangat bersilaturahmi dan menikmati makanan yang disajikan sekaligus mengobati kerinduan kepada tanah air.
Banyak makanan enak dan juga senang banget bisa ketemu saudara-saudari di Perth, karena di perantauan ini kan kita senang sekali kalau misalkan dipertemukan sama-sama orang Indonesia.
Pastinya oke ya, kayak jadi buat warga-warga NI jadi ngumpul, jadi silaturahmi, jadi kita bisa saling kenal, terus kita juga bisa makan makanan.
Indonesia yang mungkin kita susah dapetnya di luar. Ya pokoknya oke sih. Ya.
Acaranya sangat luar biasa, banyak sekali teman-teman dari Indonesia yang saya ketemu, teman-teman yang lama juga dan teman-teman yang baru.
Terus suasananya juga sangat hangat sekali, kita disambut oleh langsung teman-teman dari KJRI dan juga kita disuguhkan oleh makanan-makanan Indonesia yang tentunya sangat kita rindukan.
Halal bihalal ini pun merupakan rangkaian kegiatan setelah sholat Id pada Sabtu 23 April.
Yang diikuti ratusan Muslim Indonesia yang bermukim di berbagai kota di Australia Barat.